Membaca Al-Quran apalagi pada Ramadan banyak dilakukan umat muslim, tidak terkecuali tunanetra di kota Cimahi yang tetap bersemangat belajar membaca Al-Quran meski dengan keterbatasan.
Namun minimnya fasilitas belajar menjadi tantangan bagi tunanetra.
Selama Ramadan, siswa SLB negeri di Kota Cimahi, Jawa Barat melakukan kegiatan mengaji.
Para siswa tunanetra ini mengaji Al-Quran yang menggunakan braille.
SLBNA adalah salah satu dari 3.000 SLBN di Indonesia yang memiliki kurikulum belajar membaca Al-Quran Braille, namun jumlah pengajar yang tersedia hanya sedikit.
Selain itu, hanya ada sekitar 20 ribu Al-Quran Braille dengan total sekitar 3 juta tunanetra di tanah air.
Tidak aneh, banyak siswa dari luar Jawa Barat yang datang untuk bersekolah.
Karena minimnya fasilitas pendukung di daerahnya.
Saya dengarnya kan pas dengar ngaji kan dengar di HP-HP yang orang lain yang diputar, jadi saya bisa dengar gitu kan.
Ada guru ngajinya juga di sana gitu.
Jadi belajarnya dulu dari dengar aja berarti.
Ya, dari dengar aja.
Kalau sekarang ada braille berarti.
Lebih itu lagi.
Mahalnya biaya pembuatan Al-Quran Braille menjadi penyebab minimnya jumlah Al-Quran tersebut.
Satu buah buku seperti ini merupakan satu juz dari Al-Quran.
Artinya untuk versi lengkap Al-Quran Braille itu butuh 30 buah buku agar lengkap 30 juz.
Lokasi percetakan Al-Quran Braille ini hanya ada 3 di Indonesia.
2 di Bandung, dan 1 di Jakarta.
Kemudian harga cetak untuk versi lengkap.
Satu buah Al-Quran utuh itu berkisar antara 1,5 juta hingga 2,5 juta rupiah.
Tidak heran jumlahnya sangat terbatas di Indonesia.
Data dari Umi Maktum Voice, organisasi yang bergerak di bidang pengajaran Al-Quran Braille mencatat,
Saat ini hanya ada sekitar 150 pengajar Al-Quran Braille di Indonesia.
Dan sisanya tersebar di seluruh Indonesia.
Menyelenggarakan pendidikan inklusi secara serius.
Tidak sekedar program, melainkan bagaimana mengaktualisasikan dengan metode-metodenya yang bisa diterima oleh masyarakat.
Juga para tunanetra.
Yang kedua tentu sarana prasarana atau infrastruktur tadi yang menunjang.
Memperbanyak buku-buku tajwid, iqro, kan gitu, sebagaimana yang disediakan untuk orang-orang yang melihat.
Menanggapi hal itu, Kepala Kantor.
Wilayah Kementerian Agama Provinsi Jawa Barat, Adib mengakui.
Jumlah pengajar dan fasilitas pendukung Al-Quran Braille memang terbatas.
Menurut dia, ada beberapa faktor yang mempengaruhi.
Yaitu minimnya SDM, khususnya pengajar braille, dan terbatasnya infrastruktur pendukung.
Seperti Al-Quran Braille dan literatur pendamping.
Untuk mengatasi persoalan ini, Adib menyatakan telah bekerjasama dengan pihak terkait.
Seperti pesantren dan sekolah untuk memperkuat program belajar Al-Quran Braille.
Dan melakukan kegiatan belajar yang melibatkan tunanetra di Jawa Barat.
Pencetakan tadi Al-Quran Braille juga perlu dilakukan secara lebih banyak lagi ya.
Meskipun sudah ada, tetapi perlu lebih banyak lagi.
Dan tentu ini kita mengajak tidak hanya dari pemerintah saja ya.
Tentu banyak keterbatasan anggaran.
Tentu perlu mengajak keterlibatan kaum muslimin, para dermawan untuk ikut serta berwakaf.
Lah Al-Quran Braille ini dengan
Tentu nanti insya Allah di Kanwil Kementerian Agama akan secara konkret.
Kita melakukan upaya-upaya untuk mengafirmasi kelompok masyarakat yang memiliki kebutuhan khusus tersebut.
Data dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan pada 2019 menunjukkan jumlah tunanetra.
Franky Wijaya, Rizky Rahadian, Cimahi, Jawa Barat.